Layanan haji eksklusif dari sejumlah biro perjalanan haji dan umroh menawarkan kenyamanan ekstra bagi para calon jemaah haji.
Pelayanan ekstra didapatkan jemaah mulai dari sebelum keberangkatan hingga kembali ke tanah air.
Meski minat masyarakat berhaji sangat tinggi, kuota haji tak bisa serta-merta bertambah.
Pemerintah Kerajaan Arab Saudi membatasi kuota tersebut.
Akibatnya, masa tunggu haji bisa sangat lama, belasan, bahkan lebih dari 20 tahun.
Safira, salah satu biro perjalanan termuka di Sidoarjo, Jawa Timur menjadi solusi atas persoalan tersebut.
Berhaji untuk warga yang mampu tak perlu menunggu lama dan dengan pelayanan yang sangat memuaskan.
Sejak sebelum berangkat, jemaah Safira mendapat konsultasi dan bimbingan haji.
Dan selama berhaji atau umroh, jemaah mendapat hotel terbaik sesuai kelas yang mereka pilih.
Begitu juga konsumsi disajikan menu khas Indonesia.
Bagi jemaah Safira yang berhaji, mereka mendapat pelayanan terbaik saat wukuf di Arafah dan melempar jumroh di Mina.
Untuk tahun ini khusus di Arafah, semua aktivitas jamaah dilakukan di dalam tenda.
Ini bisa dilakukan kalau tendanya itu besar.
Jemaah Safira pun merasakan nikmatnya pelayanan haji dan umroh Biro Travel Safira ini.
kami merasakan pelayanan yang sangat menarik
Merasakan mulai dari proses pendaftaran, proses pemberitahuan bahwa kami akan berangkat sampai manasik dan bahkan sampai makan malam tadi malam.
Luar biasa, semuanya tertata, terencana.
Safira Tours yang berdiri sejak tahun 2001 hingga kini sudah memberangkatkan puluhan ribu jemaah umroh dan haji.
Di tahun 2019 ini, sekitar 579 jemaah Safira berhaji.
Liputan ini terselenggara atas kerjasama CNN Indonesia.
Dengan Biro Perjalanan Haji dan Umroh Safira Tours.
Muhammad Walid, Lukman Hakim, Makkah, Arab Saudi.